Oke, daripada hayalnya kebanyakan, mendingan berhayal untuk bikin satu kreativitas.
Karena berbagai cara dapat digunakan untuk mengembangkan kreativitas anak-anak.
Ya, ini salah satunya dengan mempelajari kreasi seni namanya decoupage.
Decoupage ini kayak semacam seni menempel, mewarnai, dan juga memotong kertas.
Hiasan dinding, gantungan baju, serta hiasan kamar tamu nan cantik ini merupakan karya indah seni decoupage.
Anak-anak taman kanak-kanak hingga sekolah dasar ini sedang belajar seni deko art.
Mereka membuat hiasan dinding dan gantungan baju dengan menggunakan teknik decoupage.
Atau teknik menempel, mewarnai, dan memotong kertas.
Kreasi seni decoupage kini makin diminati karena hasil yang dibuat memiliki tampilan yang unik.
Anak-anak diajak berkreasi dengan menggunakan kertas gambar dan cat pada media kayu.
Mereka kemudian dapat berkreasi menempelkan gambar atau mencat gambar.
Dari kertas yang sudah dibentuk.
Seni decoupage merupakan kesenian yang berasal dari Prancis.
Karya seni ini semakin diminati karena cukup mudah dikerjakan.
Hasil karya seni ini biasanya digunakan sebagai hiasan di berbagai kafe dan restoran.
Francisca Wijaya, Surabaya.